Pandemi COVID-19 telah memaksa banyak orang untuk mengubah cara hidup dan rutinitas mereka.
Selama Ramadan, komunitas Muslim di Amerika Serikat juga harus beradaptasi dengan norma baru.
Berarti demikian Muslim Amerika Serikat tetap menjalankan puasa Ramadan sebaik mungkin dan bagaimana rutinitas Ramadan warga negara Indonesia di sana.
Selamat malam waktu Amerika, Henry.
Mas Henry, apa yang membedakan Ramadan Anda pada tahun ini dengan tahun sebelumnya yang kita sama-sama dilanda pandemi COVID-19?
Kalau untuk tahun ini sendiri kotanya sudah lebih hidup daripada tahun kemarin.
Jadi untuk kita keluar itu udah banyak orang yang beraktivitas baik di restoran maupun di tempat umum.
Selain itu juga karena mungkin.
Sudah banyak orang yang vaksin.
Jadi kayak merasa lebih aman tetapi tetap mematuhi protokol kesehatan.
Bagaimana dengan jam-jam operasional bagi warga Amerika Serikat di sana?
Apakah diatur jam keluar rumah atau bagaimana sejauh ini?
Kalau Anda menjalankan puasa dan juga tarawih seperti apa?
Bisa diceritakan lebih lanjut lagi, Henry?
Untuk jam buka restoran itu biasanya lebih malam.
Tapi untuk saat
Ini tetap lebih awal lagi. Jadi dia lebih.
Tutupnya lebih awal.
Rata-rata sekitar jam 9, jam 10 udah pada tutup.
Kalau untuk taraweh banyak.
Kayaknya sih di semua masjid itu udah ada aktivitas, tapi dibatasi.
Tahun-tahun sebelumnya itu ada iftar atau buka bersama.
Tapi sekarang ditiadakan.
Dan untuk sholat Jumat itu masih ada, tapi dibatasi jumlah orang.
tapi sekarang ditiadakan
tapi sekarang ditiadakan
tapi sekarang ditiadakan
Jadi untuk kegiatan di masjid sendiri masih dibatasin.
Tetapi masih ada.
Berarti Anda juga dibatasi tidak boleh mengadakan apa namanya ngabuburit.
Kemudian buka bareng.
Kalau di sini kan buka bareng ya, bukber.
Bagaimana kalau di sana?
Karena mungkin karena di sini mayoritasnya bukan Muslim ya.
Jadi untuk nggak kebiasaan ngabuburit sendiri itu di sini bisa dibilang nggak ada sih ya.
Jadi kayak sama aja kayak hari-hari biasa.
Anda biasanya masak apa nih kalau buat sahur atau
Di sini kan ada GoFood, ada bisa pesen makanan langsung.
Tapi kalau di sana seperti apa?
Kalau di sini ada juga ada Uber Eats, ada kayak DoorDash gitu juga ada sama aplikasinya.
Tapi untuk restoran 24 jam itu nggak banyak.
Kebanyakan tuh kayak restoran cepat saji itu mungkin ada.
Tetapi ya makanannya cuma itu-itu aja.
Jadi untuk mengatasinya, biasanya saya sendiri itu.
Naruh makanan di freezer, nanti kemudian dihangatkan dengan microwave.
Kalau kegiatan di tempat Anda bekerja seperti apa?
Apakah jamnya dipersingkat untuk beraktivitas atau seperti apa?
Oh ya, kalau untuk jam bekerja sendiri, normalnya itu jam 9 sampai jam 5 sore.
Tapi untuk puasa jam 10 sampai jam 5.
Dan itu pun juga kami bekerja secara shifting.
Jadi tidak setiap hari masuk.
Baik, mungkin Anda bisa kasih tips kepada kami.
Kiat-kiat menghadapi puasa.
Berapa jam sebenarnya kalau di Amerika Serikat menjalankan ibadah puasa?
Kalau untuk saat ini masih sekitar hampir 15 jam ya.
Jadi waktunya berubah.
Jadi untuk awal puasa itu sekitar 14,5 jam.
Nanti akhir puasa mungkin sekitar 16 jam.
Jadi mungkin perbanyak minum.
Terus jangan terlalu perbanyak makanan yang mengandung gula.
Karena nanti jadinya badannya nggak enak karena ngantuk.
Jadi sesuai dengan porsinya aja lah.
Nggak usah terlalu berlebihan makannya.
Baik, ini kan menjelang jam 1 pagi di sana.
Sudah Anda siapkan belum, Mas Henry?
Apa yang akan dimakan sahur nanti?
Dan jam berapa nanti imsak kalau boleh tahu kalau di Amerika itu?
Jam Imleknya juga berubah.
Jadi awalnya sekitar hampir jam 5 pagi.
Sekarang kurang lebih jam 4.40-an lah.
Kalau untuk makan sahur
Saya sudah beli dari malam.
Jadi udah disiapkan sebelumnya.
Apa tuh menunya kalau boleh tahu?
Kalau Anda informasinya kan berasal dari Jogja.
Nemu gudeg nggak kalau di sana? Iya.
Cuman karena saya lokasinya sendiri di Manhattan,
Jadi kalau untuk ke restoran Indo itu banyaknya di Queens.
Jadi harus kayak kurang lebih 41 40 menit sampai 1 jam naik kereta.
Biasanya kalau beli sekalian banyak.
Taruh di freezer sih.
Kalau nanti Lebaran berarti di Kedubes ya, Mas Henry?
Kalau Lebaran kita belum ada informasi untuk apakah ada kegiatan di kedutaan atau tidak.
Tapi kalau selama ini kita Jumatan itu untuk lokal staff, untuk staf kantor itu kita Jumatan di kantor.
Jadi kalau untuk Lebarannya sendiri kita belum tahu, belum ada informasi.
Tetap jaga kesehatan di sana.
Dan salam buat teman-teman diaspora Indonesia yang berada di Amerika Serikat.
Terima kasih Mas Henry.
Langsung dari Amerika Serikat.
Tepatnya di Manhattan.
Selamat pagi waktu Amerika.